Udah seminggu tuh bapak lo telat bayar.
Belakangan ini uang tuh kan gak ditabung tabungan ini.
Bentar, bentar, bentar, ada telepon.
Ya udah angkat lah.
Halo, Kak Indra.
Kak Indra, jangan pulang dulu, ada Bang Fadil.
Terus dia lama lagi di sininya.
Ngapain dia ke situ?
Udah pokoknya jangan pulang dulu, titik.
Ada Fadil di rumah.
Kata Indri, jangan balik dulu.
Ya kalau lo nggak pulang, Fadilnya terus di rumah lah.
Ya Indri nyuruhnya gitu.
Kesel gue sama dia.
Lu kali yang ngeselin, bukan Indri.
Temen lu kan emang ngeselin semua.
Kesel gua. Dia titip salam terus buat Indri.
Wah, enak aja.
Ah, nanti lu telpon dia, suruh main ke pos.
Lu aja yang bawa, capek gue.
Tumben-tumbenan ngasih gue bawa.
Wadap wa.
Jadi sebetulnya aku sekarang ini lagi ada di rumah gebetanku, Wak.
Tapi challenge tetaplah challenge.
Oke, Wak. Jadi gini, Wak ya.
Ada satu subscriber aku nantangin aku, Wak.
Katanya bisa nggak aku meranin karakter nenek-nenek?
Tapi challenge tetaplah challenge.
Wadap, Wak.
Aku lagi di rumahmu ini, Wak.
Lu ngapain sih di rumah gua?
Ini gue di tempat tongkrongan.
Aih, malas sekali aku, Wak. Udah di sini aja lah.
Kan guanya di sini.
Ya udah gini aja lah, Wak.
Kau di sana, aku di sini gitu ya.
Lagi nunggu Indri aku ini.
Dia nungguin Indri.
Besok kita latihan senam hamil ya.
Ngelahirin ini saya disesar.
Jadi saya tidak butuh senam hamil.
Bu Aminah marah lagi yo sama saya.
Enggak, enggak. Saya enggak marah.
Iya.

Mah, di depan masih ada Bang Fadil.
Suruh pulang aja dong, Mah.
Ya Indri nggak enak aja dari tadi di depan kamar Indri terus.
Ya udah, biar mama ke depan.
Saya mau ke depan.
Ku kasih tau sama kalian ya.
Sebetulnya sama aku kalau mau jadi nenek-nenek itu.
Gampang sama aku itu, nggak terlalu sulit lah.
Ntar ya, kalian lihat ya.
Bukan yang ngusir, tapi.
Udah harus nyapu.
Belum nyapu, Tante? Udah, Tante. Iya.
Udah Tante, sini sini.
Aku aja yang nyapu Tante.
Nanti kalau tante lesu, letih ya kan.
Enggak usah, biar.
Tante munduran dikit biar aku sapu ya, Tante ya.
Nggak apa-apa, Tante, ini udah kerjaanku sehari-hari kayak gini, Tan.
Nanti ku bersihkan semua ini, Tan.
Rizal ke mana, Tan?
Sama berarti kayak aku lagi kerja nyapu nih, Tan, ya. Ini udah sore, kamu
Nggak pulang? Gak apa-apa, Tan. Nungguin Indri aku ini, Tan.
Indri pasti pulangnya malam.
Nggak apa-apa, Tan. Aku tungguin aja di sini.
Lagian di sini tuh kayak enak gitu udaranya, Tan.
Sejuk-sejuk kayak mana gitu ya kan.
Udah Tante dalam aja lah, istirahat.
Nanti ini semua bersih ku taruh, Tan.
Tenang aja, Tante.
Aku lanjut ya, Tante ya.
Bersihin rumah calon mertua. Calon mertua.
Diberes-beresin lah pula ya kan.
Namanya pun calon rumah sendiri nanti.
Tante masuk ya.
Istirahat aja, Tante, ya. Iya.
Semuanya udah beres.
Terus Empi mau berhenti kerja aja.
Biar Empi fokus ngurus laundrynya.
Iya, ampi dengernya tua.
Pinjamnya buat apaan?
Buat buka laundryan yang baru.
Udah seminggu tuh bapak lo telat bayar.
Belakangan ini uang tuh kan gak ditabung di tabungan ini.
Dipegang sama Bang Muhid.
Utang.
uangnya udah ada